Ya, ntar sore. Aku mau exercising dulu ya.
Udah deh sana.
Udah gue jalan ya.
Aduh, rumah udah nggak diurusin.
Malah bawa a monkey?
Saya dari pasar, Non.
Di pasar ada keributan.
Lagian itu milik siapa sih?
Nggak ada yang ngaku tuh.
Ini monyet dikejar-kejar orang.
Wah, lari sana, lari sini.
Wah, gerak sana, gerak sini.
Nggak taunya dia malah ngedeketin saya.
Makanya saya dikejar-kejar mau dikeroyok.
Kalau enggak, saya bisa dibakar orang.
Mudah-mudahan aja boleh.
Dia kan juga makhluk Tuhan, Non.
Butuh perhatian dan kasih sayang.
Ujang namainnya Mary.
Udah masuk ah. Iya.
munyet punya siapa ya
Kamu udah saya anggap anak sendiri.
Ntar Papa beliin susu, ya.
Mudah-mudahan aja kamu anak yatim.
Jadi Papa dapat pahala besar miara kamu.
Nanti Papa beliin susu, susu yang enak bener buat kamu.
Hai Ros, tau gak lo?
Ternyata si Ujang itu sekarang punya piaraan.
Piaraannya Ujang monyet. Kok
Lus, aku ngeliat cowok badannya tuh keker banget, terus rambutnya panjang, terus dia marah-marah di atas pohon.
Aku pikir dia yang punya monyet itu.
Wah, keren banget, Nan.
Pasti janjian sama cowok ya?
Eh, basi lu, Jang.
Jangan gitu, Non. Ntar kalau nggak ada cowok, sedih. Curhatnya ke Ujang.
Eh, lu tuh nggak usah ngurusin orang, mendingan urusin monyet lo sono.
Udah, saya mau ke depan dulu, mau beli susu.
Susu bakal apa? Buat
Udah, saya ke depan dulu.
Jadi nggak perginya?
Ah, si anak kutu buku itu jangan diajak deh.
Nanti malah ngerepotin. Yang mau pulang lah ini, itu.
Udah buruan, ya udah ambil tasnya.

Lu tuh dari dulu.
Urusannya cowok mulu ah.
Ya? Kok udah kebuka sih?
Jangan sihir saya jadi monyet.
Aduh, saya masih masuk.
Suara apa sih tadi?
Suara apa lagi barusan?
Rasanya di sini ada.
Macan, tapi kok suaranya aneh sih?
Enggak, Bu, itu bukan suara macan.
Masa ada macan di kota, Bu?
Kayaknya itu suara Tarzan.
Ah, kamu tuh kutu buku.
Kebanyakan baca komik sih kamu.
Kalau gitu kita cari aja ya, Bu.
Wah, itu Tuhan.
Sih, Ros?
Aduh, nih anak cari gara-gara lagi.
Aduh, nanti.
Kayaknya dia sedih deh, Lus, ngeliat teman-temannya pada di kerangkeng.
Tapi dia nggak dikerangkeng.
San, udah San, udah.
Udah, yuk, yuk pulang yuk.
Aku anterin ke asalmu yuk. Yuk.
San, mereka di sini dipiara kok ada yang ngasih makan.
Tenang aja, yuk.
udah udah udah
Kayaknya si Tarsan ini kebingungan deh.
Iya, tapi ini bukan hutan tempat asalmu.
Ini hutan buatan.
Eh, Tarsan turun.
Nanti lu dililit belalainya lo.
Biarin aja lagi, Mon.
Dia kan temennya.
Ya kalau di sono lu.
Kalau di sini dia kan belum kenal.
Mbak, Mbak, tolong, Mbak.
Kalau mau lihat, lihat aja.
Jangan sampai naik-naik begitu.
Berbahaya tuh gajahnya.
Maaf ya, Pak.
Dia ingat teman-teman yang di hutan sono kali ya, Lus ya.
Tapi hutan yang mana?
Kalau kita tahu sih kita antar ke sana.
suruh mbak margaret
Hilang. Hah? Hilang?

Ih.
jangan buat dia membalik
eh jangan jangan jangan
Ke mana tuh dia?
Ya, mudah-mudahan aja cepet ketemu.
Biar dia nggak balik lagi.
Dasar monyet nggak tahu diri.
Udah ditolong, udah dipiara.
Ternyata lo emang monyet pintar.
Ya, yang mengandung.
Plus kalsium dan karbohidrat.
Ya. Biar lu tambah pinter jadi monyet.
Kita cari mangsa baru.
Yang tentunya lebih kaya.
Gua mah tetap aja jadi Tarzan.
Ternyata lu penipu ya.
Bukan Tarzan lu.